Pemerintah DKI Jakarta mengatakan fasilitas isolasi terpusat yang ada di ibu kota bisa digunakan oleh warga dari luar Jakarta.
Dan sementara ini Pemprov DKI menyiapkan 6 fasilitas isoter bagi pasien COVID-19 dengan kategori orang tanpa gejala.
Sementara pasien bergejala sedang hingga berat wajib dirawat di rumah sakit.
Dan saat ini kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama.
Dito, selamat pagi menjelang siang. Dito, apa saja syarat bagi warga non-KTP DKI agar bisa mendapatkan fasilitas isoter di DKI, Dito? Ya, halo, selamat siang Anita. Dapat kami informasikan bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat ini sudah menyiapkan setidaknya 6 lokasi bagi warga masyarakat yang terpapar COVID-19 atau mungkin lebih tepatnya Omicron, sebanyak 6 lokasi, di antaranya itu di Chicks Mansion, Jakarta.
Terus kemudian di Graha Wisata Ragunan Jakarta Selatan, terus di Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah di Jakarta Timur.
Terus kemudian di LPMP DKI Jakarta, yaitu tempat di mana saya saat ini berada, yaitu Lembaga Penjaminan Mutu Pendidikan.
Terus kemudian di Masjid Raya Kiai Haji Hashim Ashari.
Terus kemudian di Wisma Adiaksa Puri Lokadi, Jakarta Barat.
Nah, mengenai pertanyaan Anita tadi, apa syarat-syarat yang harus diajukan?
Nah, memang untuk penggunaan fasilitas isoter bagi warga non DKI Jakarta.
itu tuh pengetahuan
Nanti harus menyertakan KTP ini.
Nanti mereka juga tetap harus minta surat rujukan dari puskesmas kecamatan lokasi yang ada di sekitar lokasi isoter tersebut.
Nanti dapat dikonfirmasikan bahwa saat ini saya saat ini berada di LPMP DKI Jakarta.
Nah, ternyata di sini belum digunakan sebagai tempat fasilitas isoter.
Dan informasi terakhir yang kami peroleh yang baru dibuka saat ini adalah yang ada di Graha Wisma Taman Mini Indonesia Indah.
Sementara itu pemerintah Provinsi DKI Jakarta nanti berikutnya akan mulai mengoperasikan.
Wisma yang ada di Graha Wisata Ragunan untuk dapat menampung warga masyarakat yang di DKI Jakarta maupun juga bukan DKI Jakarta.
Yaitu misalnya untuk wilayah aglomerasi Jabodetabek, yaitu wilayah Depok, Bogor, Tangerang, dan juga Bekasi.
Ada pun dari 6 lokasi yang telah disiapkan oleh pemerintah DKI Jakarta sendiri.
Total kapasitas terdapat 921 tempat tidur maksimal yang bisa menampung orang.
Tapi memang saat ini informasi terakhir yang kami peroleh.
Bahwa memang jumlah orang yang mendaftarkan diri untuk melakukan isolasi di isoter yang disediakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Baru mencapai sekitar angka puluhan.
Artinya memang masih jauh dari kapasitas maksimal itu sendiri.
Sementara itu tempat saya berada di saat ini.
Mereka mendirikan satu gedung yaitu Asrama Bougainville.
Di mana gedung itu sendiri memiliki 3 lantai, 16 kamar dan berisi 4 tempat tidur.
Sehingga dapat menampung sekitar 191 orang dalam satu waktu bersamaan.
Ada pun juga fasilitas yang tersedia.
Di antara itu AC, ruangan yang memiliki luas sekitar 30 meter.
Terus lemari, meja, kamar mandi dalam disertai dengan kloset duduk dan juga pancuran untuk mandi.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia.
Dan selamat bertugas kembali.